Kami kembali dari informasi terbaru, Ketua Komnas HAM Republik Indonesia memberikan hasil rekomendasi kepada kepolisian soal kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Dalam kesempatan ini, Komnas HAM resmi mengakhiri tugas pemantauan dan juga penyelidikan dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Namun Ketua Komnas HAM menegaskan pihaknya masih akan terus mengawasi kasus ini hingga proses persidangan berlangsung.
Awal-awal kita tahu bagaimana kasus ini membuat kebingungan di masyarakat karena adanya disinformasi, adanya alat-alat bukti, dan lain-lain yang dihilangkan, yang kemudian kami sebut itu sebagai obstruction of justice.
Tetapi secara bertahap kerjasama dari Komnas HAM dengan Kepolisian Republik Indonesia.
Itu akhirnya rekan-rekan tim sus kita.
Dan penyidik kita berhasil mengungkap itu semua.
Dan Komnas tentu saja sebagai lembaga mandiri tadi memberikan laporan pembanding.
Supaya akurasi, validitas dari konstruksi peristiwa pembunuhan saudara Brigadir Joshua ini bisa betul-betul diungkap.
Sebagaimana prinsip-prinsip keadilan yang memang diatur dalam perundang-undangan kita.
Maupun di dalam prinsip-prinsip hak asasi manusia.
Saya sebagai Ketua Komnas HAM dengan Pak Irwasum sebagai Ketua Tim Sus.
Ingin menyampaikan kepada publik semua.
Bahwa tugas Komnas HAM dalam pemantauan dan penyelidikan kami akhiri.
Tetapi tentu saja masih ada tugas lain dari Komnas HAM.
Yaitu melakukan pengawasan di dalam proses selanjutnya sampai nanti di persidangan.